Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan yang dirahmati Allah.
Dalam sebuah riwayat, Rasulullah SAW memberikan pesan.
Bahwa setiap orang akan dikumpulkan bersama dengan orang yang ia cintai.
Artinya, Islam betul-betul menekankan pentingnya memilih teman karib yang soleh.
Karena kelak akan memberikan syafaat bagi kita di yaumul kiamah.
Namun di tengah era modern seperti saat ini,
Tentu memilih dan memiliki teman yang soleh menjadi sebuah tantangan tersendiri.
Lantas seperti apa panduan Islam terkait pentingnya memilih teman?
Nah, hari ini untuk membahasnya sudah hadir bersama saya di studio.
Seperti biasa Ustadz kesayangan kita semua.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah sehat walafiat.
Jazakallah khair sudah hadir di studio.
Pemirsa, bagi Anda yang juga memiliki pertanyaan terkait tema hari ini,
Atau mungkin pertanyaan lain, Anda bisa mengirimkan pertanyaan Anda melalui nomor WhatsApp yang tertera di layar kaca.
Mengapa sih Islam itu menekankan bagi kita untuk penting pilah-pilih teman?
Seseorang itu akan terlihat seperti apa sikapnya, sifatnya.
Karakternya tergantung temannya.
Kalau kita mau melihat selintas ya tentang seperti apa orang ini.
Lihat teman-temannya, lihat lingkungannya.
Maka itu bisa mengantarkan penilaian pertama dirimu tentang orang tersebut.
Maka wajar baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu menekankan kepada kita untuk pintar-pintar memilih teman.
Untuk pandai-pandai mencari teman.
Bahkan diibaratkan dengan satu analogi kan.
Ketika engkau berteman dengan teman yang baik.
Seperti engkau berteman dengan penjual minyak wangi.
Engkau akan kecipratan wangi dari sebuah minyak tersebut.
Dan ketika engkau berteman dengan teman yang buruk.
Dimisalkan seperti engkau berteman dengan pandai besi.
Ikut bau dari pandaian besi yang dilakukan itu.
Maka ini gambaran gitu ya.
Engkau ingin melihat kualitas agama seseorang?
Maka pandai-pandailah memilih teman.
Bahkan kalau kita perhatikan di surat At-Taubah ayat 100.
Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman.
Wahai orang-orang yang beriman.
Bertakwalah kalian kepada Allah.
Dan jadilah kalian atau bersamalah kalian dengan orang-orang as-sadiqin.
Orang-orang yang benar.
Berarti teman teman yang baik.
Karena kalau kalimat awalnya yang disapa adalah orang beriman, orang bertakwa.
Berarti teman yang baik itu juga bisa meningkatkan imanmu.
Teman yang tidak baik bisa juga menurunkan kualitas imanmu.
Dan mengurangi ketakwaanmu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Maka agama ini sangat menekankan dalam memilih teman itu.
Nah, tapi ada istilah kalau berteman.
Harusnya sama siapa aja.
Jangan pilih-pilih teman.
Itu konsep yang seperti apa, Ahilman? Salah nggak?
Salah kaprah juga ya.
Mungkin ramah kepada orang lain.
Setiap orang perlu.
Tapi untuk teman karib apalagi.
Makanya ada beberapa istilah kan.
Itu bagian di antara istilah.
Untuk menggambarkan siapa yang ada di samping kita.
Kalau saya lebih senang membahasakannya.
Sahabat itu seseorang yang dekat banget sama kita.
Rasulullah memanggil orang-orang yang dekat dengan beliau dengan sahabat.
Yang tahu luar dalam lah.
Yang tahu, seseorang yang mengerti gitu.
Yang mau memahami.
Yang kemudian juga bisa membersamai setiap gerak geriknya itu kan seorang sahabat.
Ada juga teman.
Memang teman itu adalah orang yang pernah kenal dengan kita.
Tahu dengan kita gitu.
Dan kemudian kita pernah berinteraksi dengan dirinya.
Itu juga bisa disebut sebagai seorang teman.
Dan dalam memilih teman harus dilihat karakternya.
Bukan berarti kita benar sih kalimat bahwa kita jangan pilih-pilih.
Kalau kan gini.
Kalau kita masuk ke dalam circle pertemanan.
Yang buruk misalnya.
Yang terjadi kan mungkin dua.
Yang pertama adalah mereka terbawa oleh kita.
Ya, kita bisa menginfluence mereka.
Kita bisa memberikan pengaruh kepada mereka.
Tapi rasanya kalau kita hanya sendiri.
Sedangkan mereka banyak.
Yang akan tergerus kayaknya Kita yang akan masuk ke sana gitu. Kita sih.
Maksudnya di situ.
Kemampuan kita untuk memberikan influence.
Kemampuan kita untuk memberikan pengaruh itu seberapa besar gitu.
Kalau hadirnya kita di circle pertemanan.
Yang boleh jadi dikatakan tidak baik itu.
Mampu mengajak mereka jadi baik.
Tapi kan tidak semua orang punya kapasitas seperti itu.
Nah, daripada kita kecemplung.
Misalnya jadi nggak benar.
Lebih baik menjaga dirimu.
Untuk menguatkan hatimu.
Bersama dengan teman-teman yang engkau baik gitu ya.
Nanti kau masuk ke dalam lingkar tersebut.
Engkau bisa ngajak mereka jadi kebaikan itu.
Kalau misalnya ya.
Kita pernah ada di circle pertemanan yang kurang baik.
Dan kita tuh ngerasa bahwa ini pengaruhnya tuh buruk banget buat hidup saya.
Tapi bukan membenci orang ini.
Jangan kemudian memutuskan komunikasi, silaturahmi.
Kamu gua udah beda.
Nggak bisa gitu.
Beda gitu.
Jadi tetap bahwa mau tidak mau kita pernah berteman dengan dia.
Kita keluar sejenak.
Untuk menguatkan hati kita.
Memantaskan diri kita.
Setelah kita punya kemampuan ini.
Satu saat kita akan kembali kepada mereka.
Untuk mengajak mereka jadi baik gitu.
Dan tunjukkan akhlak yang baik ya.
Dan itu yang harus menjadi tujuan kita gitu.
Kalau ada misalnya satu.
Ada teman kita yang keluar karena ingin dalam tanda kutip misalnya.
Ingin lebih baik.
Karena mungkin kita ngerasa bahwa kita ini gak baik.
Ya udah, doakan saja.
Kadang-kadang kita suka baper, Ahilman.
Temen kita.
Wah, sekarang udah beda ya.
Udah ngejauhin kita.
Udah gak asik lagi.
Biasanya suka gitu.
Terus gimana dong ya?
Pentingnya memilih teman.
Bahkan teman itu kan.
Harus jadi ini ya.
Peringatan bagi kita.
Ada di surat.
Al-akhillau yawma idin ba'duhum li ba'din.
Akan ada satu hari.
Di mana teman karib?
Yang selama di dunia itu.
Tapi di hari itu mereka jadi berantem.
Maksudnya di hari kiamat.
Kenapa kan pertanyaannya?
Dilanjutkan ujung ayatnya.
Kecuali orang yang bertakwa.
Berarti ini catatan kita ya.
Kalau ada orang yang berteman selama di dunia.
Tidak mengantarkan ketakwaan kepada kita.
Saya khawatir ini yang akan jadi musuh kita ketika nanti di akhirat gitu.
Di hari kiamat gitu.
Tidak penting seberapa banyak temanmu gitu. Betul.
Tapi yang paling penting adalah.
Ketika engkau punya teman.
Teman itu bisa mengantarkan kau dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tapi saya sadar sih, Ahilman.
Semakin bertambahnya umur ya.
Semakin dewasa tuh.
Kita menyadari bukan kuantitas teman yang kita cari.
Tapi kualitas teman ya.
Yang bisa saling memperbaiki.
Ya kalau dulu mungkin kita ngerasa bahwa butuh banyak teman gitu.
Tapi makin sekarang ke sini tuh.
Seberapa besar sih pengaruh.
Orang orang yang di sekitar kita untuk kehidupan kita.
Maka nanti ada tiga ciri teman yang baik.
Satu boleh nggak di-spill dulu? Boleh dong.
Ciri teman yang baik itu yang pertama.
Dia yang ketika bersamamu.
Membuat dirimu makin dekat sama Allah. Gitu.
Jadi engkau mengenal dia itu.
Makin kenal Allah gitu.
Makin ingin jadi orang baik.
Makin termotivasi untuk bisa mengantarkan kebaikan.
Dan itu teman yang baik.
Maka sekarang coba dicek kontak kita gitu.
Kemudian pertemanan kita.
Yang kita follow misalnya di sosmed.
Yang jadi circle kita.
Lebih banyak orang yang ngajak kita lebih kenal ke Allah.
Atau malah membuat kita jauh dari Allah.
Ini salah satu indikator pertama.
Bahwa teman baik adalah dia.
Yang ketika bersamanya membuat kita bisa makin dekat sama Allah.
Nah, itu tadi.
Berarti dari follow-followan di Instagram tuh bisa kelihatan.
Kalau kita buka mau jujur aja ya.
Itu bisa jadi refleksi.
Ini berpengaruh juga untuk kehidupan kita.
Bahkan bukan hanya di dunia, tapi nanti di akhirat.
Nanti kita bahas deh lebih dalam ya.
Baik, kita akan bahas di segmen berikutnya.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali setelah yang satu ini.
Ya pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan.
Dalam episode pentingnya memilih teman.
Lanjut ya Ahilman, yang pertama tadi.
Pilih teman yang membawa kita dekat dengan Allah.
Jadi orang yang kita tuh terus termotivasi lah untuk menjadi orang baik.
Berbuat kebaikan, jadi tambah taat ke Allah.
Itu ciri teman yang baik.
Yang kedua, teman baik itu adalah teman yang ketika dia bicara.
Bicaranya mengingatkanmu tentang Allah.
Teman yang baik itu bukan teman yang membenar-benarkan perbuatanmu.
Tapi teman yang baik adalah teman yang membenarkan perbuatanmu.
Antara membenar-benarkan dengan membenarkan.
Bedanya kalau membenar-benarkan kamu salah dia biarin.
Tapi kalau membenarkan, kamu salah, dia benerin.
Jadi ketika kita salah tuh kalau teman baik langsung.
Tidak boleh begitu, salah.
Tapi kalau temennya nggak baik, nggak apa-apa.
Udah lanjutin aja.
Nah, ini bukan teman yang baik.
Maka teman yang terus ngajak pada kebaikan.
Perhatikan surat Al-Kahfi ayat 28.
Allah Subhanahu wa taala sampaikan.
Dan bersabarlah dirimu.
Bersabarlah dirimu dengan orang-orang.
Yang mengajak kepada Tuhanmu di pagi hari sampai sore harinya.
Yang hanya mengharapkan keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jadi dia tuh kalau bicara, ngingetin temennya tuh buat yang baik-baik gitu.
Nah, kalau dia chat, chat yang baik-baik.
Kalau dia ngajak ke mana, ngajak yang ke tempat baik-baik.
Itu teman yang baik tuh.
Dia berani mengatakan tidak pada yang salah dalam hidupmu.
Dan dia juga bisa.
Mengatakan benar pada yang benar dalam hidup.
Itu yang kedua.
Orang yang mau mengatakan dan mau bicara kepada dirimu.
Sehingga membuatmu makin dekat sama Allah.
Yang ketiga, teman yang baik adalah teman yang senantiasa ada bersama dirimu.
Ketika suka maupun duka.
Ketika senang maupun susah.
Ketika lapang maupun sempit.
Ketika dekat maupun jauh.
Ketika dekat membantumu.
Ketika jauh mendoakanmu.
Maka ada istilah teman baik seperti ikatan cinta kan.
Jauh di mata, dekat di doa gitu.
Mungkin dia berjauhan denganku secara fisik.
Tapi doanya senantiasa terlantun agar senantiasa dekat dalam hidup.
Jadi kangen teman-teman saya, Ahilman.
Jadi teman baik.
Maka wajar teman itu nanti bisa jadi salah satu syafaat ketika nanti di hari kiamat.
Kalau ada istilah.
Kalau nanti kamu di surga duluan gak ada aku, cari aku ya.
Itu memang real ya.
Karena nanti seseorang ketika di sana.
Itu akan mencari siapa temannya.
itu akan mencari siapa teman dia
Bahkan dikisahkan antara teman baik dengan teman buruk itu saling mencari katanya.
Jadi misalnya begini.
Ada seseorang yang selama hidup itu baik.
Dan dia punya teman baik.
Jadi kalau ke mana-mana dia berbuat baik itu bareng teman ini. Nah,
Satu kali dikisahkan salah satu di antara mereka itu masuk surga gitu.
Nah, si teman yang masuk surga ini kemudian bertanya.
Mana sahabatku yang dulu bersama dengan diriku?
Yang dulu berbuat baik denganku.
Menghadirkan ketaatan bersamaku.
Maka dia mencarilah.
Singkat cerita, coba cari ke sebelah sana.
Nah, ajaklah dia.
Masukkan tubuhnya untuk masuk ke dalam surga bersama dengan dirimu.
Jadi kalau ada teman buruk.
Yang ketika di dunia itu dia berbuat keburukan.
Nah, singkat cerita yang satu orang itu masuk ke dalam api neraka.
Nyeret teman yang lain.
Mana teman kita nih yang barengan sama kita?
Nah, makanya kan sekarang.
Sebenarnya kita lagi berlomba nih.
Lebih banyak teman yang mana nih?
Teman yang soleh.
Apa teman yang salah.
Teman yang baik.
Apa teman yang buruk.
Maka perbanyaklah teman yang soleh.
Teman yang buruk.
Karena di antara doa.
Yang akan sampai.
Adalah doa anak soleh yang mendoakan.
Yang dimaknai dengan walad.
Itu bukan hanya anak kandung.
Tapi walad itu adalah anak manusia.
Kalau anak kandung bahasa Arabnya kan ibnun ya.
Tapi kalau walad itu anak manusia secara keseluruhan.
Berarti kalau saya punya teman.
Dan dia adalah teman soleh.
Adalah teman yang mendoakan saya kan.
Dan ketika dia soleh.
Maka doanya akan sampai kepada kita.
Kembali kepada Allah.
Maka suka gitu kan.
Maka carilah teman yang baik dari sekarang.
Cari teman yang senantiasa mendoakan.
Jadi kalau kita punya perusahaan.
Jadikan karyawan kita soleh.
Karena mereka akan.
Sampai doanya kepada kita.
Ketika kembali kepada Allah.
Kalau kita punya teman di kantor.
Bertemanlah dengan teman-teman yang soleh.
Karena mereka doanya akan sampai kepada kita.
Kalau kita punya guru.
Dan guru itu soleh gitu ya.
Karena itu akan mengantarkan kebaikan juga untuk kita.
Dahsyat sekali.
Hilman, seperti biasa sudah ada pertanyaan juga yang masuk.
Gapai Kemuliaan, kita akan simak bersama.
Saya izin bertanya.
Bagaimana menyikapi teman yang baik di depan kita.
Tetapi selalu membicarakan kejelekan kita.
Di belakang kita.
Terima kasih Pak Ustadz sebelumnya.
Ini ada pertanyaan dari Mbak Putri ya.
Biasa kita jumpai juga dalam kehidupan sehari-hari kan?
Baik di depan kita.
Tapi ternyata di belakangnya.
Suka membicarakan kejelekan kita.
Bagaimana kita harus menyikapi teman yang semacam ini?
Boleh gitu nggak?
Itu di antara ciri orang munafik ya.
Salah satunya itu kan.
Ya, orang yang ketika bicara dia berbohong.
Ketika berjanji dia berdusta.
Ketika diberikan amanah dia khianat.
Ya, sekarang itu bukan lagi berbohong.
Dia memang membohongi muka kita kan.
Di depan kita seakan akan baik.
Di belakang kita dia tidak berbuat baik.
Maka pertama bagi orang tersebut.
Dia mendapatkan dosa.
Karena dia melakukan sesuatu yang.
Jadi zolim untuk kita.
Nah, yang kedua sikap kita adalah ya pilih-pilih teman lah.
Makanya gini sekarang ya.
Kalau kita disuguhkan seseorang.
Yang ketika di depan kita dia membicarakan orang lain.
Maka ada potensi.
Dia juga akan membicarakan kita depan orang lain.
Maka ya lebih berhati-hati saja.
Klarifikasi, bener nggak?
Jangan asal nuduh juga ya.
Juga khawatirnya.
Kan biasanya kita juga dapat dari orang kan.
Besti, Besti, tahu nggak?
Dia itu depan kamu aja loh begitu.
Di belakang kamu.
Kan kadang-kadang juga dari orang kan.
Nah, agar nggak salah paham.
Ya udah tanya.
Benarkah begitu?
Di mana letak kesalahanku?
Kenapa engkau begitu?
Ada masalah apa?
Kan gitu ya.
Nah, yang sering terjadi adalah.
Udah tahu orang begitu.
Hasutan orang lain ke kita.
Kita jadi benci ke orang itu.

Mah gitu ya.
Aduh, gemes.
Jadi ujungnya teh.
Jadi gak ketemu kan?
Jadi kita tuh jangan dikomporin.
Makanya orang yang mengadu domba itu.
Itu dosanya luar biasa.
Satu, dia menyebarkan sesuatu yang belum tentu benar.
Yang kedua, dia membuat seseorang jadi bertengkar gara-gara dia.
Bertengkarnya aja kan nggak boleh.
Apalagi jadi apa ya?
Jadi sumbu awal membuat orang bertengkar.
Makanya hati-hati dengan fitnah.
Ini kalau ada orang yang bertengkar gara-gara asutan kita.
Dan mereka jadi bertengkar gara-gara kita.
Dan biasanya kalau sudah bertengkar gara-gara hasutan kita ini jadi panjang nih.
Kalau mereka belum saling memaafkan.
Bahkan kita kemudian berbahagia dengan pertengkaran mereka.
Maka kita ini dapat dosanya luar biasa itu.
Zolim kepada si A.
Dolim kepada si B.
Termasuk zolim kepada kebaikan di antara mereka keduanya.
Dan ketika nanti di akhirat dia akan dituntut tuh.
Karena kezoliman yang dia lakukan.
Jika benar ya tanyakan.
Barangkali ada yang perlu dievaluasi dalam diri saya.
Sehingga tidak membuat engkau di depan saya baik, tapi di belakang saya kok kayak gitu.
Tapi jika misalnya sudah apa ya, sudah betul-betul tidak bisa dimaafkan. Dikompromikan.
Tidak bisa dikompromikan.
Dan tidak bisa dimaafkan ya.
Nanti Ahilman langsung bilang harus dimaafkan.
maksudnya ada hal hal yang mungkin kita belum bisa lakukan

Ya nggak apa-apa kali ya jaga jarak dulu.
Ya, jaga jarak.
Untuk menyiapkan alasan.
Tapi kalau mau ideal ya tadi 3 hari.
Aduh, 3 hari itu cepet loh ya, gitu ya. Cepat.
Jadi tantangan juga ya Ahilman.
Nah, Ahilman, ini juga menarik.
Ada satu pertanyaan juga terlintas dalam benak saya.
Batasan juga berteman antara lawan jenis itu kan juga harus kita Jaga betul begitu loh. dijaga.
Iya, harus dijaga.
Kan kita juga diberikan batasan-batasan ya.
Untuk berteman gitu.
Terutama dengan lawan jenis.
Kalau dua orang kan, maka yang ketiganya adalah syaitan.
Maka sebaiknya dihindari gitu.
Terus waktu juga pilih.
Ya kalaupun engkau mau bergaul dengan seseorang ya jangan hanya berdua.
Tapi kalau bisa libatkan banyak orang di dalamnya.
Sehingga tidak menimbulkan fitnah.
Kemudian selanjutnya waktu yang dipilih jangan malam hari.
Kemudian juga sesingkat-singkatnya.
Kalaupun memang ada kebutuhan yang mendesak.
Kemudian yang selanjutnya juga kita menggunakan pakaian yang tidak memancing hawa nafsu di antara keduanya gitu.
Termasuk yang diobrolkan pun juga harus yang berfaedah.
Ya mungkin juga sekarang mohon izin ya.
Fenomenanya bukan hanya ketemu ya.
Ini fenomena yang harus coba kita sama-sama perbaiki.
Apalagi kalau misalnya temannya sudah menikah misalnya, ya kan.
Itu juga harus lebih hati-hati lagi ya, Hilman ya.
Apa yang kemudian itu tadi ya?
Kita kan harus benar-benar pilah-pilih betul teman itu seperti apa.
Karena itu tadi ya bisa mengantarkan kita.
Baik buruknya kita tergantung teman kita.
Nah, kalau misalnya itu tadi sudah ada di lingkungan yang memang buruk.
Kita tahu nih. Tapi.
Sulit rasanya untuk keluar.
Sulit sekali untuk keluar.
Ya karena mungkin sudah berteman lama misalnya.
Ada apa ya mungkin?
Timbal balik gitu ya.
Ada ngerasa sungkan karena mungkin udah pernah dibantu.
Rasanya kok sulit ya keluar dari pertemanan ini.
Padahal saya tahu ini tuh sebenarnya pertemanan yang nggak baik untuk saya. Gitu.
Inilah di antara pelajaran yang harus kita pahami ya.
Nanti itu akan ada penyakit namanya wahan.
Apa itu wahan?
Mencintai dunia dan mengingkari kematian.
Maksudnya dia tuh lupa kalau dia akan kembali kepada Allah gitu.
Teman ini kan sebenarnya dinamika kehidupan di dunia.
Apakah kita akan bersama sampai dengan dia ketika nanti di sana atau tidak gitu.
Nah, maka itu yang harus dijadikan sebagai PR bagi kita.
Bahkan kalau mau kita lebih dalam ya Mbak Mila.
Rumah tangga gitu.
Itu juga harus kemudian dijaga.
Kira-kira pasangan saya ini mengantar kita ke surga gak ya?
Teman saya ini bawain kita nyampe dapat kebaikan gak?
Maka lihat tiga indikator tadi tuh.
Yang ketika bersamanya bikin kita makin dekat ke Allah.
Yang ketika bicaranya ngingetin kita makin ingat ke Allah.
Dan yang ketiga ketika dia mampu memberikan kebaikan untuk kita.
Nah, lihat tiga itu.
Tapi kan berat, ah, berat.
Jangan pernah khawatir.
Untuk melepaskan sesuatu yang membuat kamu tuh jauh dari Allah gitu.
Lebih baik kehilangan sesuatu karena Allah.
Daripada kehilangan Allah karena sesuatu.
Allah memberikan janji kepada kita tuh.
Jadi barang siapa yang berhijrah di jalan Allah.
Maksudnya dia berpindah, dia berubah gitu.
Dan kemudian dia meninggalkan apa pun yang kemudian dia cintai dalam hidupnya.
Maka Allah akan berikan pengganti dengan yang lebih baik.
Jadi kuatkan keyakinan.
Dalam diri. Keyakinan itu.
Tapi bukan berarti membenci mereka ya.
Oke, ada banyak kenangan, akan ada banyak kisah, ada banyak cerita.
Tapi mau sampai kapan?
Hidup kita bukan tentang masa lalu.
Tapi tentang masa depan gitu.
Apa? Akhirat kita, surganya kita.
Maka kadang kita harus melepaskan sesuatu.
Bukan karena membencinya.
Tapi karena kita tahu dengan melepaskannya akan tumbuh cinta dalam hidupnya gitu.
Jadi cinta itu kan gak harus memiliki ya.
Jadi Aduh, dalam banget.
Nggak harus kemudian.
Kalau bersama jadi bertengkar untuk apa?
Dan kalau bersama jadi tidak baik, buat apa?
Ya udah, gak apa-apa.
Iya, kadang-kadang kan ada orang yang nggak mau kehilangan benefit dari temannya.
Sehingga dia tahu padahal temannya.
Selama ini dia nggak tulus dong.
Aku tuh teman sama dia kan ada keuntungan.
Itu bukan ketulusan dalam berteman.
Dan boleh jadi bukan teman yang baik.
Ada bahasa ketika dia di atas aku temani dia.
Tapi ketika dia di bawah, aku tinggalkan dia.
Justru yang paling hebat adalah ketika kita di atas, dia tidak peduli dengan kita.
Tapi ketika kita di bawah, dia bersama dengan kita.
Itu teman yang baik.
Susah ya nyarinya.
Pahalanya juga.
Obrolan terkait pilah pilih teman ini. Pemirsa jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali setelah yang satu ini.
Pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Pentingnya Memilih Teman.
Lanjut ya, Ahilman.
Ini ada pertanyaan misalnya.
Kalau kita punya teman yang oportunis nih.
Gimana dong menyikapinya?
Kan baru gajian.
Beliin ini dong.
Utang dulu ya pakai duit kamu dulu ya.
Temen sih, tapi.
Ya nggak apa-apa lah.
Kita gak harus membenci orang yang seperti itu kan.
Ya boleh jadi orang itu dihadirkan dalam
Ini kan bagian dari ujian kita.
Kalau kita mau dikasih teman yang baik terus sama kita, ya gimana kita dapat pahala sabar.
Mungkin kan di antara circle.
Kita kan gak semuanya menyenangkan.
Kalau ada satu dua yang kayak gitu mah.
Anggap aja itu seni dalam hidup kita gitu.
Yang akan memperindah kehidupan kita ya.
Kalau kita ngerasa bahwa.
Ah, semua orang harus senang sama kita.
Semua orang harus cinta sama kita.
Ya jangankan kita ya.
Ada loh orang yang munafik kepada Nabi.
Di depan Nabi kayak.
Wih, di belakangnya kan.
Bapaknya munafik itu di depan Nabi.
Kalau sholat paling depan tuh.
Tapi di belakang.
Tapi di belakangnya.
Dia berbuat sesuatu yang kemudian.
Tidak mengantarkan kebaikan.
Jadi ya jangankan kita gitu.
Ada yang kayak gitu temennya.
Apalagi kita ya.
Ya, kita tuh kadang.
Ya harus memahami bahwa.
Apa pun yang datang itu.
Adalah bagian dari ujian itu.
Di sinilah pentingnya untuk memilih teman dari sekarang.
Berhati-hati dalam berteman itu kan wajib.
Kira-kira orang ini gitu.
Bahkan kalau kata guru saya.
Zon prasangka itu bukan hanya.
Prasangka buruk yang tidak boleh.
Tapi dalam prasangka baik pun.
Prasangka baiknya kamu pun.
Harus ada prasangka yang gak baik.
Iya, kayaknya dia baik deh.
Tapi tetap harus.
Siapin di hati ini.
Bahwa boleh jadi ada sesuatu.
Tapi dalam rangka bukan membenci.
Agar kita juga terjaga dalam kebaikan itu.
Makanya kalau ada teman yang oportunis.
Ya kan gak apa-apa.
Dia tuh bagian pahala kita aja gitu.
Kalau mau nraktir ya syukur.
Enggak juga bilang aja.
Kan ada orang yang.
Gini, kadang-kadang diingetin ada yang langsung.
Ada yang harus ditegurnya lewat cara apa dulu gitu.
Jadi ya udah.
Selama dia tidak terlalu merugikan kita.
Dan tidak bawa madorot.
Ya gak apa-apa, dia bumbu dalam hidup kita.
Dan betul nggak sih, Ahilman,
Kalau misalnya kita memperbaiki diri.
Allah juga dengan cara Allah.
Akan mendekatkan kita juga sebenarnya.
Dengan lingkungan yang baik.
Yang sesuai dengan kita.
Ketika kita berjalan pada kebaikan.
Maka kita pun juga akan dimudahkan perjalanan itu gitu.
Kalau Allah sedang mencintai seorang hamba.
Maka hamba tersebut akan didorong istilahnya gitu ya.
Untuk terus menghadirkan kebaikan-kebaikan dalam hidupnya.
Terutama pada urusan agama.
Barang siapa yang diinginkan oleh Allah kebaikan dalam hidupnya.
Maka Allah akan pahamkan kepadanya urusan agama.
Dia akan didekatkan sama orang yang memahami agama.
Dia akan disibukkan dalam urusan yang mendekatkan dia dengan agamanya.
Makanya cari teman baik itu di tempat yang baik.
Di lingkungan yang baik.
Di perkumpulan yang baik. Oke.
Tapi tetap kita juga harus berhati hati.
Karena kan tidak lantas kemudian di tempat baik semuanya baik.
Kita nggak pernah tahu.
Ahilman sebagai penutup. Iya.
Apa pesan Ahilman ya?
Maksudnya kan di tengah kondisi yang ya sudah sedemikian modern ya.
Itu tadi kan tantangan memilih teman yang soleh itu kan juga berat gitu.
Itu tadi harus baik sama semua orang, iya.
Tapi kan bagaimana kemudian kita menyaring, memfilter.
Untuk memilih orang-orang yang dekat dengan kita itu kan juga nggak mudah sebenarnya.
Yang harus kita perbaiki pertama adalah tentu diri kita.
Tingkatkan iman kita.
Tambahkan ilmu kita.
Cari lingkungan yang mendukung kebaikan kita.
Nanti pelan-pelan itu akan mengantarkan kita ketemu teman yang baik.
Kadang kita lebih sibuk untuk menyiapkan apa yang ada di luar kita.
Tapi kita lupa menyiapkan apa yang ada dalam diri kita.
Maka lakukan aja apa yang bisa kita jangkau.
Sampai pada akhirnya dengan jangkauannya Allah.
Allah akan hantarkan kebaikan juga untuk kita. Gitu.
So, perbaiki dirimu, maka Allah akan perbaiki hidupmu.
Jaga ketaatanmu kepada Allah, maka Allah juga akan menjaga hidupmu.
Jaga Allah, maka Allah akan jaga hidupmu.
Maka jaga ketaatanmu kepada Allah.
Sehingga dengan izinnya Allah, Allah akan pertemukan kita dengan teman-teman baik.
Dan itu yang harus kita minta sama Allah.
Ya Allah, pertemukan aku, bersamakan aku dengan orang-orang yang membuat aku makin dekat denganmu.
Maka ada satu doa tuh yang diajarkan.
Ya, ini tentang cinta doanya.
Tapi bisa berteman juga.
Ya Allah, tanamkan rasa cinta di hatiku kepada orang yang mencintaimu.
Dan kepada orang yang membuat aku semakin mencintaimu.
Jadi mudah-mudahan Allah tunjukkan jalan ya.
Supaya kita juga dekat dengan orang yang soleh.
Supaya refleksi kesolehan itu bisa menular ya.
Ahilman, terima kasih sudah berbagi ilmu di Gapai Kemuliaan hari ini.
Pemirsa, tidak terasa kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Semoga apa yang tadi kita bahas bisa menjadi bekal bagi kita untuk menjalani kehidupan yang jauh lebih baik lagi.
Amin ya rabbal alamin.
Saya Mladia Rahman dan juga Ustadz Hilman Fauzi undur diri.
Insya Allah kita akan jumpa kembali pada Gapai Kemuliaan berikutnya.